Nanti lo masuk angin loh kalau hujan-hujanan terus nggak makan dulu.
Hai.
Sakit ya? Man?
Aduh, kepala gue pusing banget, Sal.
Tuh, tuh, tuh.
Aduh, ya, kayaknya.
Tapi mulai sekarang lu bolehlah latihan-latihan makan cabai rawit.
Karena kalau gue udah jadian sama Susan.
Lo harus makan cabai rawit satu baskom.
Kepedean banget lo.
Pakai ditanya lagi.
Ya udah pasti mau lah.
Buktinya, gue mau nonton sama dia.
Aduh, sadar diri dong.
Kalau gue jadi Susan sih, udah gue tinggalin kali.
Syukur alhamdulillah ya.
Udah rese, nyebelin, terus juga banyak omong.
Terus juga judes banget.
Bunga.
Si Roman mana sih?
Iya, jam segini kok belum datang-datang?
Mana filmnya udah mau mulai lagi.
Ini gue tadi kehujanan.
Makanya gue neduh dulu.
Ya udah cepetan dong, Man.
Filmnya udah mau mulai nih.
Gue nungguin di kafe Parisian.
Lo jangan sampai gak dateng ya, gue udah dandan nih.
Eh.
Roman.
semoga nggak hujan lagi
semoga nggak hujan lagi
Bye.
salam ya buat susan
Yeh, Wulan lo kenapa sih?
Kok jadi linglung gini?
Jangan sampai, jangan sampai, jangan sampai lo baper.
Nggak boleh, nggak boleh.
Enggak.
Enggak.
pokoknya gue gak boleh baper
Aduh, sorry ya, gue udah bikin lo lama nunggu nih.
Basah gitu sih?
Ya, sorry, tadi kan gue udah bilang gue kehujanan.
Ya lo tau nggak filmnya tuh udah mulai, terus kalau udah filmnya udah mulai terus sekarang gimana?
Ya kan gue udah bilang minta maaf tadi di telepon.
Tau ah. Males gue. Gue gak mau maafin lo.
Udah, kalau lo gak mau maafin gue gak apa-apa.
Tinggalin gue sih, lo malah pergi kan dari tadi gue udah nungguin lo.
Ya udah kan tadi lu bilang lu gak mau maafin gue, jadi ya udahlah gue cabut aja.
Eh, tapi lo mesti ikutin apa pun yang gue mau.
Karena lo datangnya udah telat banget.
Udah deh, jawab iya dulu. Ya enggak?
Ini, Mbak, bilnya.
Kok gak digandeng?
Mbak, ini ada yang kecil nggak sih ukurannya?
Cewek itu mesti ya kalau belanja lama begini.
Baik-baik saja kau di sana.
baik baik saja kau di sana
baik saja kau di sana roman
Baik saja aku di sini.
Baru saja Mama transfer ke rekening kau 1 juta.
Buat uang makan kau.
Uang kos sudah kau bayar?
Oh ya udah itu mak, udah.
Kau irit-iritlah itu ya.
Mungkin bulan depan agak terlambat Mama kirimnya.
Semuanya lucu, gue suka.
Gue gak bisa milih satu.
Ya udah kalau suka ambil aja semua.
Ini belanjaannya ya, Mbak.
man man man man man sini man
Gawat, sini, sini.
Gue ketinggalan.
Jalan.
Padahal baru aja dapat dari
Kenapa, Man?
Di mana bayarnya, Mbak?
Gue seneng deh jalan sama lo.
Lo tuh baik banget, lo mau nemenin gue belanja, nungguin berjam-jam.
Terus lo bayarin lagi.
Eh, Man, mana ada zaman sekarang cowok yang mau kayak gitu.
Gak tau nih.
Ya mungkin karena kehujanan kali ya.
Ya, lo jangan pulang dulu dong. Kita makan dulu aja yuk. Habis itu lo nanti lo masuk angin loh kalau hujan-hujanan terus nggak makan dulu. Hai. Ya kan?
Iya, San. Aduh, kepala gue pusing banget, San. Serius? Ah, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Aduh, ya, kayaknya gue pulang.
kok beneran sakit ya
aduh kepala gue pusing banget san
tuh tuh tuh
tuh kayaknya gue pulang aja ya
gue pulang aja